Itu baru oke. Makanya nikmatilah hidup.
Tuh. Benar. Sekarang kita teruskan perjalanan lagi, ya. Nah, nah. Apa?
Maksud gua bukan itu tuh. Kalau itu tak oke tuh.
Maksud gue nikmatin hidup, istirahat dulu, makan-makan, ngopi.
Ke mana, Pak?
Kita ke tempat orang tua kamu aja, Bu.
Di sana kita nggak usah mikir mau ke mana.
Ah, ini kan udah malam.
Lari atau enggak kalian tetap akan mati.
Ampun, kenapa lo?
Mampus. Hahaha.
Kenapa semua orang jadi
Berbalik tadinya.
Yang dilakukannya.
Nyai, tugas sudah kami lakukan.
Semua warga yang tidak mau menyerahkan upeti sudah.
Bunuh. Betul, Nyai. Bagus, bagus. Berarti tugas kalian sekarang sudah semakin ringan, kan? Kalian tidak usah
Membayar uang keamanan kalian. Paham?
Paham. Terima kasih. Nyai. Makasih, Nyai. Apa? Sekarang kalian
Asik nih kampungnya nih.
Sepi banget. Nggak ada perempuannya. Sani, jaga omongan lo. Ya ampun, lu kan.
Tahu, gua kalau nggak ada.
Bisa makin lemas.
Nyai, ketiga pemuda itu sudah sampai di kampung kita, Nyai.
Semuanya berjalan sesuai dengan rencanaku.
Teruskan tugasmu untuk memancing semua warga untuk membenci ketiga santri-santri yang goblok itu.
Dan mereka akan menyanjungku. Mata gue langsung rabun gak ada perempuan. Kenapa sih, San? Itu dia.
mata gua langsung rabun gak ada perempuan
dan pada saat mike
tak ada eru pada mataku